Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sebagai tindak lanjut dari kunjungan saya ke Arab Saudi pada September 2015 yang lalu.
Dan pertemuan saya dengan Deputi Crown Prince Kerajaan Arab Saudi di Hangzhou pada September 2016 yang lalu.
Maka saya telah meminta kepada Menteri Agama dan Menteri Luar Negeri untuk melakukan pembicaraan tindak lanjut dari pertemuan itu.
Dari proses pembahasan tindak lanjut tersebut, pemerintah Arab Saudi, dalam hal ini Menteri Haji dan Umroh Kerajaan Arab Saudi,
Telah memutuskan untuk mengembalikan.
Kuota normal haji bagi Indonesia dari 168.800 menjadi 211.000 untuk tahun 2017.
Sebagai catatan dapat saya sampaikan bahwa sejak 2013 jumlah jemaah haji Indonesia dan negara lainnya mengalami pemotongan 20%.
Karena perluasan pembangunan fasilitas di Masjidil Haram Mekah.
Selain pengembalian kuota sebesar 211.000, maka pemerintah Arab Saudi juga menyetujui permintaan tambahan kuota untuk Indonesia dan memutuskan pemberian tambahan 10.000.
Dengan demikian, kuota haji untuk Indonesia tahun 2000.
Dari 168.800 menjadi 221.000.
Dengan demikian, Indonesia memperoleh kenaikan sebesar 50.
Indonesia menyampaikan penghargaan yang tinggi kepada pemerintah Arab Saudi yang telah memberikan tambahan kuota haji kepada Indonesia.
Penghargaan dan apresiasi juga kami sampaikan atas upaya pemerintah Arab Saudi untuk terus meningkatkan kualitas pelayanan jemaah haji, termasuk jemaah haji dari Indonesia.
Dengan sudah adanya keputusan ini, maka persiapan haji 2017.
Sudah dapat dilakukan sejak dini.
Saya juga mendapatkan informasi mengenai rencana kunjungan Raja Arab Saudi pada bulan Maret, insya Allah pada bulan Maret 2017 yang akan datang.
Tentunya kita menyambut baik rencana tersebut.
Demikian, terima kasih.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.